Kamu di sini digaji untuk ngepel dan bersih-bersih.
Cepat sekarang kerja.
Eh, mana ember sama pel kamu?
Nih, udah sama pernya. Eh, sama per.
Pel sama embernya.
Jadi kalian berdua biang keroknya?
Kira-kira apaan?
Ini kan kerjaan kamu.
Tapi biar abang datang aja.
Kamu duduk aja baik-baik di situ.
Abang.
Raka. Ayah. Aku sebenarnya udah nggak sanggup tinggal di rumahnya Sakti, Raka.
Mereka semua sih baik-baik.
Aku ngeliat Nontalita menderita rasanya.
Tolong nih ya.
Kamu jangan sebut-sebut namanya Talita di depan aku lagi.
Karena kebohongan itu bisa jadi kebiasaan, Sat.
Lu tau nggak, ayah tuh sedih banget.
Karena lu udah bohongin dia tentang lu.
Dan sekarang dia udah gak percaya sama sekali sama lo.
Raka emang gak salah.
Gue emang harus memulai lagi dari awal.
Buat dapat kepercayaan dari Ayah.
Dan gue nggak boleh nyerah.
Aku tahu kamu masih kecewa sama aku.
Aku nggak akan berhenti, Ayah.
Aku gak akan berhenti buktiin ke kamu.
Perasaan aku nggak pernah berubah.
Apa yang aku bilang dulu?
Hati aku gak pernah berubah buat kamu.
Ini kok ada makanan sih di sini? Siapa yang beli ya?
aku gak mau berubah
aku gak mau berubah
Kamu.
Bikin makanan buat
Pikir kalau kamu.
saatnya banyak waktunya
kamu kan capek
Aku siapin duluan.
Udah, nggak apa-apa.
Satria ngelakuin ini semua untuk aku.
Untuk apa kamu lakuin ini semua, Sat?
Atau kamu mau mainin aku lagi?
Kamu hanya mau bohongin aku dengan semua kebaikan kamu lagi, Sat.
Ayo, besok aku balik lagi ke sini.
Satria ngelakuin ini semua buat
Aku jadi bingung sendiri aku harus gimana.
Kalau dia begini terus nanti aku takut dia malah mainin aku lagi.
Yah, sepi deh kuliah nggak ada Ayah.
Jadi gak semangat.
Ya.
Raka pasti masih sakit hati sama aku.
Tapi apa memang aku bener-bener gak bisa dimaafin sama dia?
Itu akibatnya kalau jadi cewek rakus.
Semua cowok emban.
Raka udah gak mau lagi kan sama lo?
Soalnya dia udah tahu siapa lo sebenarnya.
Jadi tampang innocent kayak gitu yang lo pasang tadi?
Mukanya disedih-sedihin gitu.
Tapi pas dilamar orang kaya, mau.
Emang dasar murahan, tetap aja murahan.
Tumben banget sih si Talita.
Biasanya dia selalu bilang.
Pagi-pagi udah ketemu sama orang nyebelin.
Mendingan gue.
Lu tuh kenapa sih mukanya gak enak banget?
Eh, kan gue udah bilang berkali-kali sama lo.
Ini temen lo yang paling pengertian.
Kalau ada masalah, lo mau nangis, lo bersandar di pundak gue.
Apaan sih?
Jaket lu tuh bau.
Lu juga bau.
Pasti 2 bulan kan belum cuci kan?
Lu juga 2 bulan kan belum mandi kan?
Kalau mandi mah gue sering.
Kalau jaket gue baru nggak cuci sih, emang iya.
Lagian lu tuh gitu sih.
Gue tuh niatku baik, Kak.
Gue ngasih pundak gue malah jaket mahal gue dihina-hina.
Udah sini.
Lo gak usah urusin gue.
Lu nggak ke rumah sakit hari ini?
Ya, kemarin kan udah.
Eh, tapi ada benernya juga deh.
Semakin cepat kita ke rumah sakit,
Semakin cepat juga gue ketemu sama Cahaya gue.
Lu duluan ya.
Nggak mau kok.
Bentar lagi Abang Darwin datang.
Abang Darwin bakal bantuin kamu ngepel seluruh rumah sakit. Mas, gue tunggu luar ya.
Kalau perlu pasien-pasien yang belum mandi, kita pel bareng ya.
Lah, Win, lu jangan gangguin Aya deh.
Dia baru seminggu kerja di rumah sakit jadi cleaning service.
Kasian nanti kalau dia dipecat gimana?
Dia sering nih dimarahin sama bosnya.
Yang mau gangguin tuh siapa?
Niat gue tuh tulus mau bantuin dia dari hati yang paling dalam.
Tungguin dong. Oh, jadi sekarang si Cahaya itu jadi cleaning service di rumah sakit. Emang dasar pembantu. Walaupun sekarang jabat.
Aja di dalam.

Saya nggak tahu kalau.

hampir doang masih ke dingin jadi
Kok bisa nggak ada ya? Loh, loh, loh, loh, loh, loh. Kok embernya nggak ada juga? Waduh. Aduh, ini gimana ya?
Ke mana sih? Begitu.
ke mana sih
Kalau Abang Darwin ini yang ngepelin semua rumah sakit.
Minimal pipi kiri, pipi kanan.
Ngepel-ngepel ngapain?
Mau kasih kejutan buat ayah, surprise ya kan?
Seluruh rumah sakit ini udah gue pel bersih.
Kan dia bingung tuh cari tahu siapa pangeran ganteng yang ngepel semuanya nih.
Pas dia tau gue minimal gue dapet cium.
Jadi ayah nggak tahu lu ambil semua ini?
Namanya juga kejutan, mana tahu lah dia.
Ya nggak tahu, mungkin dia lagi cari tahu di mana Abang Darwin berada.
Dia pengen nyari-nyari di mana pangerannya.
Apaan? Ini ide gua, lo Talita Talita aja udah, nggak usah.
Lepasin. Kak.
Ngapain kamu mondar-mandir di lorong?
Cari duit jatuh.
Kamu di sini digaji untuk ngepel dan bersih-bersih.
Iya.
Kerja. Iya, Bu. Mana ember sama pel kamu? Iya.
Iya.
Nih, udah sama pernya.
Sama embernya.
Jadi kalian berdua biang keroknya.
Saya.
Ini kan.

Tapi biar.
abang daryl rela kok kalau harus ngepel
Ya. Kamu
sekarang cepet kamu kerja
mas daryl udah sini
Tuh, abang.
eh lo kan disini
Cepat kamu kerja. Sih, Bu. Mas Darwin udah sini, Vera sama Udah, ayo.

Nanti saya dimarahin loh, Mas. Gimana sih tadi?
Biar saya marahin lagi.
Di sini aja lu nggak berani marahin dia.
Ayah, walaupun Abang Darwin ini manusia yang paling ganteng yang pernah diciptakan Tuhan.
Di bumi ini. Tapi demi ayah, Abang Udin rela aku buat ngepel. Kotor-kotoran nggak apa-apa.
Yang penting Pak Darwin tetap ganteng dan.
Aku mau kebanyakan.
Tuh kan kita yang gak takut.

Sampai jumpa.